Balik. Ada apa ya? Mas, kamu baik-baik aja kan? Saya lagi nggak baik-baik aja, Nin. Saya lagi cukup ketakutan. Iya, saya baik-baik aja kok, Nin.
Kamu tadi kenapa telepon?
Ini aku mau ngasih tahu, tadi Rena tuh jatuh dan akhirnya dia mimisan.
Terus Rena nggak apa-apa sekarang kan?
Ya tadi langsung dibawa ke rumah sakit, Mas.
Tapi untungnya alhamdulillahnya dokter bilang Rena baik-baik aja.
Makanya sekarang boleh pulang.
Ya udah, coba saya mau bicara sama Rena sebentar, bisa?
Aku sakit.
Papa sedih kalau ngeliat Rena sakit.
Ya udah nanti papa telepon lagi ya.
Kita sambung di rumah lagi.
Sama Reina. Ya udah sekarang kita.
Ganti baju dulu ya.
Istirahat ya. Ya udah, Mama ke depan ya, biar kamu bisa istirahat ya, Nak. Bu Andin, maaf.
Ketemu supirnya Pak Irfan, Pak.
Katanya lagi antar Pak Irfan check up. Pak Irfan check up? Betul, Bu. Cuman anehnya, pas
Kasih makanan itu untuk Pak Irfan. Itu aja.
Sih, Ibu, yang ingin saya sampaikan.
itu ada temennya om sakit temen kantor
Sakit, Om? Itu ada temennya Om sakit, teman kantor.
Serangan jantung dia.
serangan jantung dia

Itu tadi Rena tuh jatuh dan akhirnya dia mimisan.
Jatuh sayang ya?
Udah diperiksa dokter belum?
Udah diperiksa kok tadi sama dokter.
Untungnya kata dokter sih nggak kenapa-napa.
Dia baik baik aja.
Tapi untuk memastikan dia suruh untuk cek lab sih.
Oh ya udah, oke, oke, oke.
Syukurlah kalau gitu.
Om lagi kenapa?
Kok kayaknya lelah banget.
Terus mau kirim makanan ke ruang ICU?
Yang bener yang mana?
Kebenaran kita ketemu, Pak.
Tadi saya baru aja mau ke ruangan Bapak.
Saya mau kasih tahu kalau hari ini Pak Randy izin nggak masuk karena sakit.
Tapi Bapak tenang aja.
Semua kerjaan Pak Randy udah di-handle sama bagian lain.
Oh yaudah, gak apa-apa.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Padahal gue mau tanya soal Jessica.
Ngapain di sini, Ma?
Mama juga mau tahu, Al.
Mau tahu apa yang sebenarnya terjadi 29 tahun yang lalu.
Mama mau tahu kebenarannya.
Karena Sanusi bilang dia mau ke kantor kamu.
Mama juga mau denger Al.
Biar aku dulu yang cari tahu ya.
Ini semua kan juga belum pasti.
Nanti kalau kamu tahu kebenarannya, pasti akan kamu pikirkan sendiri.
Kamu jadi cemas sendiri.
Kamu akan kepikiran terus sendiri.
Mama ada di sini.
Let's face it together.
Kita hadapin sama-sama.
Selamat siang, Suster.
Suster, saya mau tanya.
Apa ada nama pasien Elsa Anindita yang dirawat di sini?
Sebentar ya, Bu, saya cek dulu.
Maaf Bu, atas nama Elsa Anindita tidak ada di sini.
Loh, ini kan Bu Putri.
Ya, ini namanya Bu Putri.
Nama panjangnya Elizabeth Putri.
Dia baru saja dari sini mengambil bayinya.
Elsa udah melahirkan.
Berarti sudah lahir bayinya, Ma.
Suster, saya minta alamat.
Maaf Pak, untuk alamat Bu Putri kami tidak punya.
Karena kemarin suaminya tidak mengisi data.
Tapi suaminya mengatakan mereka tinggal di Jakarta.